Yang butuh konkret tadi kalau kita bilang jangan hanya wacana, yang butuh konkret sekarang masyarakat.
Itu selain keberpihakan di tanah Papua yang harus dikonkretkan ya Bang Pigai ya. Masyarakat.
Menanti langkah konkret sebenarnya negara. Negara ini kan pemerintah, ya kepolisian untuk mengungkap.
Sudah lebih dari 200 hari loh novel itu belum terungkap juga. Mas Bang Ifdal, serius nggak sih?
Negara, serius gak sih pemerintah, serius gak sih polisi mengungkap ini sementara hal-hal yang
Lebih mencekam misalnya terorisme itu bisa sangat cepat diatasi. Ini kenapa begitu lama, Bang? Ya memang.
Ini ada apa namanya, presiden memang terlihat sudah mulai kecewa ya dengan kinerja yang ditunjukkan.
Oleh polisi. Nah, karena itu dia akan memanggil lagi Pak Kapolri untuk menanyakan.
Perkembangan dari yang setelah dia perintahkan. Kan sebelumnya.
Presiden memanggil Pak Kapolri untuk mempercepat proses penyelesaian siapa yang berada di yang.
Terlibat dalam penyerangan terhadap Novel. Nah, tapi setelah berjalan 200, sekarang udah 213 hari.
Hari ya kan. Nah, seminggu yang lalu sebelum Pak Jokowi itu mempunyai hajat mengawinkan putrinya.
Sudah menyampaikan untuk memanggil Tapi ada raut atau rasa kekecewaan dari presiden terkait.
Kinerja polisi untuk hal ini ya? Iya, karena kelihatan kan dari ekspresi dia dalam menyampaikan.
Itu karena itu dia ingin dulu melihat apa sih masalah yang dihadapi. Kan karena kan.
Tuntutan dari masyarakat semakin besar ya. Kita tahu kelompok aktivis anti korupsi.
Tokoh tokoh masyarakat mempertanyakan kelanjutan dari proses penyelidikan ini. Meskipun dari pihak.
kepolisian mengatakan ya ya dan terutama setelah mereka berdari kompornas dia menanyakan ini kepada

Tapi terlepas dari itu, memang tuntutan masyarakat yang semakin besar untuk mempercepat proses ini, pengungkapan ini memang akan ditindaklanjuti oleh Presiden.
Tapi sangat tergantung pada setelah terjadi dialog ya.
Mau buat, ya kan salah satu tuntutannya adalah buat TGPF.
Itu salah satu kan, salah satu option yang terbuka kan.
Terbuka dan belum diputuskan apakah dibuat atau tidak ya bang?
Presiden belum mendapatkan, belum terjadi pertemuan antara presiden dengan Pak Kapolri.
saya akan ke bang pigai dulu
Bang Pigai, Anda melihatnya ini persoalannya lebih ke faktor teknis, bukti-bukti, fakta-fakta, orang-orang.
Atau ada hal yang lebih besar lagi di belakangnya?
Tapi lebih asik lagi dijawabnya, saya akan kasih Anda waktu pikir-pikir sejenak, kita akan bahasnya di segmen berikutnya.
Tetaplah bersama kami.
Saya akan ke Bang Pigai.
Bang Pigai, Anda melihat ini faktor faktor teknis seperti tadi kata Bang Ifdal.
Atau ada hal lain yang kemudian lebih besar menghambat pengungkapan kasus ini?
Jadi problem penyelidikan itu ada dua hambatan yang harus diukur ya secara metodologis ya.
Yang pertama itu hambatan formil, yang kedua hambatan material.
Hambatan material itu.
Terkait dengan bukti-bukti dan lain sebagainya.
Persoalan yang dihadapi oleh kepolisian ini kedua-duanya.
Hambatan formil dan hambatan material.
Tentu hambatan material itu sampai sekarang kan polisi sedang bekerja.
Lalu hambatan formil ini agak sedikit serius.
Semua publik itu menginginkan hambatan formil itu terkait dengan bagaimana secara formalitas penyelidikan ya.
Termasuk kemitraan, kerjasama di dalam penyelidikan.
Yang hambatan formil itu kan salah satunya gini.
KPK rakyat itu meminta KPK ikut terlibat di dalam proses penyelidikan.
Kemudian Komnas HAM misalnya juga ikut terlibat.
Kemudian publik juga mau ikut terlibat.
Ini kan secara formil.
Problem di dalam peraturan perundang.
Undangan kita ini kan agak sedikit susah.
Boleh juga, tetapi kemarin kan pembentukan ada tim yang dibentuk antara kepolisian dengan KPK.
Sedikit kita juga harus sorot.
Saya harus jujur ya, tanpa mengurangi penghormatan saya kepada KPK.
KPK ini tidak proaktif membantu kepolisian.
Tidak proaktifnya KPK di dalam membantu kepolisian.
Ini juga salah satu problematik.
Oleh karena itu menurut saya ya kita tidak usah meminta misalnya menyatakan bahwa polisi itu gagal.
Ini kan lagi sedang dalam proses.
Anda lihat ada kemauan ya?
Cuma KPK yang nggak mau untuk membantu menurut Anda?
Ya, kita memang katanya itu kepolisian dan KPK sudah sekali dua kali pertemuan.
Tetapi secara konkret KPK ikut terlibat untuk melakukan proses.
Penyelidikan secara bersama.
Ini juga belum terlihat.
Sehingga saya meminta gini.
Saya meminta presiden fair, meminta tidak hanya kepada kepolisian.
Tapi meminta juga kepada KPK.
Untuk supaya sama-sama bekerja untuk menemukan siapa pelakunya.
Minimal sampai menemukan pelaku.
Saya anggota tim penyelidikan novel di Komnas HAM.
Anda tahu pelakunya maksudnya?
Saya tahu bagi.
Mana beratnya menemukan pelaku.
Ini saya harus fair sampaikan.
Saya anggota tim ya.
Novel di Komnas HAM.
Bagaimana beratnya menemukan pelaku.
Oleh karena itu yang bisa itu adalah kerjasama sinergis.
Antara institusi kepolisian dan institusi KPK.
Apa maknanya untuk pemerintah sebenarnya?
Untuk negara, untuk kita.
Ini saling menyandra.
Karena ada kepentingan-kepentingan.
Dan dibalik kepentingan itu memang ada konflik interest.
Maka dalam ini kan sebenarnya dalam teori komunikasi dikenal dengan teori menyelamatkan wajah.
Bagaimana ini persoalannya adalah ini power dua kekuatan besar.
Nah, caranya adalah tidak bisa win loss, tapi win win.
Nah, untuk win-win ini harus ada kemauan dari dalam sendiri membenahi suatu sistem.
dari dalam itu siapa romo
Dalam ya baik polisi maupun KPK untuk membangun sinergis.
Kemudian menemukan suatu cara terobosan.
Kotor di dalam itu, menyapunya pakai yang di dalam.
Harus ada yang di luar.
Maka dibutuhkan kemauan dari luar juga masuk dalam tim itu.
Kalau TGPF sendiri seberapa concern pemerintah harus atau presiden harus mendengar untuk membuat ini?
Ketiga, ini kan diberi waktu.
Ini kan menyangkut kredibilitasnya Pak Tito ya sebagai seorang polisi yang profesional.
Dia akan bisa membaca situasinya.
Kalau dia tidak mampu menyelesaikan di dalam, maka dia akan membangun satu kesadaran baru untuk membangun tim baru.
Dan tim baru itu mendorong mempercepat.
Jadi menurut saya pentingnya tim yang baru itu adalah untuk mempercepat proses.
Karena kalau di dalam ini sendiri tidak mampu menyelesaikan, berarti ada kekuatan yang lebih besar.
Maka dibutuhkan dari luar.
Anda lihat ada kekuatan lebih besar, Romo?
Kalau kasus ini buntu, ini kan buntu.
Gitu loh. Jadi ini ada persoalan mengapa ini sulit ditemukan.
Berarti ada sesuatu yang luar biasa.
Nah, dalam peristiwa yang luar biasa itu, orang harus punya keberanian untuk menerobos.
Maka dalam teori penyelamatan muka.
Ini kan ada hambatan psikologi.
Ada hambatan emosi.
ada hambatan profesional
Ada hambatan tentang persoalan tentang bawaan atasan.
Maka untuk menerobos itu dibutuhkan kekuatan dari luar.
Seluruh aktivis, semua orang yang peduli untuk menyelesaikan kasus Novel.
Mari kita kerjasama.
Jangan menyerang terus polisi.
Polisi lagi hadapi hambatan yang cukup serius.
Yang pertama itu adalah lembaga-lembaga lain itu menekan polisi habis-habisan.
Tetapi di sisi lain, ya, di sisi lain, kasus Novel itu sudah mulai masuk ke wilayah politik juga.
Tapi boleh dong kalau kelamaan kita boleh menekan.
Artinya gini, ini dalam hal ini kan negosiasi. Dalam negosiasi dibutuhkan yang namanya, kalau kita bicara tentang teori komunikasi.
Ini kan bicara ketika mengalami deadlock.
Berarti kan harus ada butuh yang namanya.
Tapi masalahnya ini juga ada negosiasi dan deadlock.
Karena waktu kita nggak panjang, Bapak-bapak.
Saya akan tanya ke Bang Ifdal terakhir.
Bang Ifdal. Deadline untuk presiden untuk membuat TGPF itu kapan?
Sehingga kita tahu nih batas-batas toleransinya sampai di mana.
Jadi kasus ini kan satu yang menjadi kendala yang sampai sekarang sulit mengungkap oleh kepolisian.
Yaitu korbannya sendiri tidak bisa diperiksa.
Itu harus segera.
Kenapa korban tidak bisa diperiksa?
Korban tidak mau.
Diperiksa oleh polisi.
Karena ada ketidakpercayaan kepada presiden dan macam-macam.
Nah, ini menyulitkan proses.
Nah, karena itu inilah yang akan dipikirkan untuk bagaimana mencari mekanisme agar Itu yang tadi. Pak Novelnya sendiri bersedia.
Bekerja sama sehingga seluruh informasi yang dia peroleh, yang dia ketahui dan sebagainya diserahkan kepada tim.
Belum perlu untuk bikin TGPF sebenarnya bang?
Enggak, sebenarnya bukan persoalan TBGM.
Bukan TPKF atau bukan, namanya itu tidak penting.
Yang penting bagaimana sekarang si Novel merasa trust sehingga ini bisa informasi itu diperoleh.
Itu yang penting. Bagaimana kalau dalam teori ini deadlock kan harus cari alternatif.
Itu seperti kata Bang Pigai tadi, kerjasama ya.
Kalau saya mereka dua sudah sampaikan begitu, saya setuju aja. Itu aja.
Yang penting kerjasama tadi bukan namanya mau TGPF.
namanya yang perlu
Tapi yang paling.
Paling tidak Bapak-bapak kita harus tetap bersama mengingatkan kepada pemerintah, mengingatkan kepada polisi sendiri untuk terus bekerja.
Karena kita tidak akan pernah bosan sampai hari ke-200 mungkin, hari ke-300 nanti mungkin.
Tapi kita berharap ini segeralah diselesaikan.
Ini kalau ada kemauan bisa.
Terima kasih bapak-bapak atas perbincangannya malam hari ini.
Kami akan segera kembali usai jeda berikut ini, tetaplah bersama kami.